Berikutnya, sudah 3 hari pulang dari Tanah Suci Makkah, calon presiden dari Koalisi Perubahan Anies Baswedan.
Belum mengumumkan siapa calon wakil presiden pendampingnya.
Meski demikian, Anies menyebutkan ciri cawapres yang akan menjadi pilihannya.
Menurut Anies, saat hadir pada acara HUT Garda Pemuda Nasdem di Jakarta pada Jumat sore,
Sosok cawapres yang mendampinginya punya semangat muda.
Apakah dia AHY yang mengantarkan dan juga menjemputnya usai menunaikan ibadah haji?
Anies menyebut itu hanya interpretasi masyarakat saja.
Apakah kemudian Yeni Wahid nama tersebut?
Anies juga tidak memberikan tanggapan secara rinci.
Nama cawapres akan diumumkan pada waktu yang disebut tepat.
Dan dalam perjalanan hajinya, Anies mendoakan agar musim pemilu berjalan dengan damai.
Waktunya tiba, saat itulah diumumkan. Gitu aja.
Mendoakan supaya perjalanan.
Bulan-bulan ke depan itu damai, tenang, teduh.
Dan Pilpres nanti berjalan dengan lancar.